Persalinan yang dilakukan secara darurat di dalam bus antar kota antar provinsi di Jakarta Timur Selasa sore viral di media sosial.
Dibantu dokter dan perawat, perempuan berusia 21 tahun ini melahirkan di perjalanan menuju rumah sakit.
Setibanya di Rumah Sakit Adiaksa Jakarta Timur, tim medis langsung membawanya ke instalasi gawat darurat.
Sebelumnya, ia tengah menumpang bus menuju Sumedang, Jawa Barat.
Di perjalanan, tepatnya di kilometer 35 Tol Lingkar Luar Setu, perempuan itu mengalami kontraksi.
Polisi dan tim medis yang mendapat laporan langsung datang dan membantu persalinan di dalam bus.
2 hari setelah persalinan, ibu dan bayinya yang berjenis kelamin perempuan dilaporkan dalam keadaan sehat.